Alhamdulillah, Papa senang sekali.
Sekarang papa di sini nggak kesepian.
Rumah ini ramai dengan suara mama dan tawa mama.
Papa bahagia banget deh. Pa.
Makasih ya.
Selama mama sakit,
Papa baik banget ngerawat Mama.
Allah selalu menjaga dan bersama kamu.
Kamu pasti akan cepat sembuh.
Allah selalu menjaga kamu.
Dan selalu bersama kamu.
Pasti kamu akan sembuh, sayang.
Aku pengen sekali kita bisa seperti dulu.
Kita bisa sholat berjamaah di masjid.
Kita bisa sholat tahajud sama-sama.
Aku juga punya harapan.
Kita bisa membesarkan anak kita.
aku akan berharap
Nanti.
Dia akan menikah.
Dan kalau Allah mengizinkan.
Kita masih bisa menyaksikan cucu-cucu kita.
Ibu! Ibu! Putri! Ibu!
Rida, Ibu. Rida sembuh, Ibu. Putri.
Mama udah sembuh, sayang. Mama.
Putri, kamu sudah bisa bicara.
Putri, sama Mas. Iya.
Mama kenapa ngelamun?
Ini, Pak, benar.
Waktu mama ke rumahnya Rida.
Seperti yang ada dalam mimpi Papa.
Kasihan Rida, Pak.
Iya, Pa. Kita juga nggak tega ngeliat keadaan Rida kayak begitu.
Kayaknya kita dosa kalau ngebiarin mereka seperti itu terus-terusan.
Papa baru sadar.
Kalau selama ini.
Berlaku tidak adil sama Rida.
Sudahlah, Pak. Nggak usah dipikirkan.
Yang penting kita semua sudah mau memaafkan mereka, kan?
Pah, sekarang tuh Rida udah punya anak.
Iya, Pak. Anaknya lucu banget.
Rita sudah punya anak.
Papa sudah punya cucu.
Ya Allah, terima kasih.
Aduh, namanya bagus sekali.
Kamu juga cantik.
Kamu mau boneka ini nggak, sayang?
Kenapa Putri nggak boleh nerima barang dari orang yang nggak dikenal?
Emangnya Putri punya oma sama tante yang lain?
Iya, punya. Ini Oma Putri.
Ini boneka buat.
Terima kasih, Oma, terima kasih, Tante.
Eh, loh, Uti?
Kamu dapat boneka dari mana?
Dari oma sama tante.
Terus mereka ke mana sekarang?
Ada di depan, Pak. Tadi Uti ngobrol sama mereka. Katanya mereka tante dan oma Uti.
Apa jangan-jangan mamanya Rida dan Kak Wita ya?
Kenapa sih, Pak?
Papa senang sekali.
Sekarang papa di sini nggak kesepian.
Rumah ini ramai dengan suara mama dan tawa mama.
Papa bahagia banget.
Selama mama sakit, Papa baik banget ngerawat mama.
Sayang, semua suami yang cinta sama istrinya pasti akan ngelakuin hal itu.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Rida, Bima.
gak ada se tokoh
Kalian.
dia juga pull off
Saya yang seharusnya minta maaf sama Mama.
Kamu sudah sembuh, Nak.
Semua ini anugerah dari Allah.
Dia yang telah menyatukan kita lagi.
Kamu sehat kan?
Papa sakit, Rit.
Papa kamu juga rindu sama kamu.
Dia ingin ketemu kamu.
Berbuat kasar sama kamu.
Papa sebenarnya sayang sama kamu.
Papa nggak salah.
Justru Rida yang salah.
Maafin semua sikap Rida.
Rida, itu Bima ya.
Ini mantu papa ini.
Papa sudah salah menilai kamu.
Kalian bisa menjadi pasangan yang terbaik.
Yang diridhoi Allah.
Papa juga minta maaf.
Ini pasti Putri ya? Iya.
Putri sini sini sama opa.
Aduh, berat sekali.
Ini, wah, cantik seperti mamanya.
Kasih.